Euforia pergantian tahun selalu identik dengan terompet khas tahun baru.
Bagi sebagian orang, bunyi-bunyian menjadi hal yang sangat dinanti.
Bagi sebagian yang lainnya, tahun baru adalah waktu untuk mengais rejeki.
Yanto sudah berjam-jam lamanya berdiri di pinggir jalan Ciumbuleuit.
Ia dan dagangan trompetnya menanti secercah rejeki menghampiri.
Baru tahun ini ia mencoba peruntungan dengan berjualan trompet tahun baru.
Sebagian ia buat sendiri, meski tidak begitu bagus.
Lainnya, ia ambil dari toko kelontong atau produsen besar.
Satu buah trompet bisa meraih untung Rp3.000 saja.
Satu hari, 3 hari. Tiap tahun jualan nggak? Tiap tahun nggak. Nggak. Nah, cuman tahun sekarang. Baru tahun sekarang. Ya. Nah, kenapa Bapak mencoba berjual trompet nih, Pak, di jalan? Ya karena nggak ada apa, ada kerjaan lagi gitu. Dan Kalau ya tahun ini, ya tahun baru sekarang baru ini jualan.
Kalau udah habis tahun baru, baru kerja lagi.
Lain lagi dengan Opang Supandi.
Lelaki 56 tahun ini sudah membuat trompet tahun baru sejak tahun 78 silam.
Bersama istrinya Lilis Rahmawati di Gang Muhari, Kecamatan Cidadap, Kota Bandung.
Membuat trompet menjadi tradisi tahunan selain sebagai sumber rejeki keluarganya.
Opang, satu dari sekian pelaku industri trompet rumahan yang
Selalu dibanjiri banyak pesanan.
Baik dari pedagang kecil hingga perusahaan besar seperti restoran ataupun hotel.
Kalau tahun sekarang mah lumayan, alhamdulillah ya meningkat sedikit.
Ya, tahun kemarin kan 50% turunnya.
Kalau sekarang agak meningkat.

Bentuknya beda-beda Pak Opang. Ini idenya dari mana sih, Pak?
Idenya mungkin sendiri, saya sendiri gitu.
Bentuk-bentuknya sopon, tanjidor.
Keong, ya rupa-rupa lah gitu.
Sulit nggak sih Pak cuma buatnya?
Ini kan berarti buat dengan tangan ya, Pak?
Ya, dengan tangan manual.
Sulit nggak sih, Pak?
Ya memang disebut gampang bisa.
Sulit juga bisa gitu.
Baik Yanto ataupun Opang berharap euforia trompet tahun baru akan selalu ada.
Bagi mereka, pergantian tahun baru bukan sekedar siklus kalender.
Namun tentang bagaimana mereka meraih berkah rejeki.
Artabi Maditya, Bandung.